Dinamika koalisi partai jelang pemilihan umum 2024 masih cair dan terus berkembang.
PKS yang kini bersama dengan Nasdem dan juga Demokrat menggoda-goda Gerindra dan juga PAN untuk berkoalisi bersama.
Apakah ini hanya sekedar goda-godanya PKS atau sebenarnya penjajakan serius telah dilancarkan?
Akan kita tanyakan langsung hal tersebut kepada juru bicara PKS Pipin Sopian dan juga ada Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Selamat malam Kang Pipin, Mas Adi.
Malam, Mbak Caca. Assalamualaikum.
Seserius apa nih keinginan PKS untuk kembali berkoalisi dengan Gerindra, Kang?
Ya, Mbak Caca dan pemirsa semua, jadi bagi kami politik itu harus inklusif.
Jadi kita terbuka bagi semua pihak. Jadi.
Dan begitu juga kami sebetulnya dalam diskusi bersama Nasdem dan Demokrat.
Kita sih oke oke aja kalau misalnya Gerindra, misalnya terus kemudian PKB dan partai partai dari KIB untuk bergabung dengan koalisi yang saat ini sedang kita gagas.
Jadi bagi kami welcome ya kalau mau bergabung.
Jadi ketika kita berkomunikasi dalam lobby ya, saya kira tarik menarik itu akan terjadi.
Dan tentu kita tidak pasif.
Jadi ketika kami saat ini sedang menjalin komunikasi intens.
Dengan Nasdem dan Demokrat.
Kemudian ada peluang yang lain ikut mengajak.
Jadi itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira kita punya kisah sukses ya.
PKS dan Gerindra pernah mengusung calon di DKI Jakarta menang.
Dan itu adalah Pak Anies Baswedan.
Dan saya kira ya kisah sukses ini mungkin bisa jadi terulang di 2024 nanti.
Dan yang ketiga yang kami perlu saya sampaikan adalah bahwa ini saatnya kita gantian lah.
Jadi 2014, 2019 PKS dan Gerindra berkoalisi.
Kami relatif lebih banyak ikut apa yang digagas oleh Partai Gerindra.

Saatnya berganti.
Diana. Jadi saya kira Pak
Prabowo adalah seorang patriotis, kemudian negarawan.
saatnya beliau saya kira pak prabowo adalah seorang patriotis
Saat ini menjadi kingmaker.
Jadi serahkan kepada yang lain.
Saya kira cukup beliau.
Sebagai capres di.
Ya, saya kira kita coba mencari.
Yang menurut kriteria PKS.
Yang berpeluang menang, punya nasionalis.
Religius dan simbol perubahan.
Yang dikehendaki oleh rakyat.
Indonesia. Jadi tiga poin itu.
Yang kenapa kami berpikir ya.
Dan kami saat ini sedang.
Intens dengan Nasdem dan Demokrat.
Beberapa capres yang sedang.
Jadi kalau menurut pengamatan
Mas Adi, ajakan dari
PKS ini nggak hanya sekedar.
Tergoda-goda. Begitu atau tidak?
Suaranya tidak terdengar.
Boleh di unmute terlebih dahulu.
Ini cukup multitafsir ya.
Tafsir yang paling mengemuka adalah.
Ini tidak lebih dari sekedar.
Judulnya PKS dan Gerindra.
Saat ini sedang membangun kongsi politik.
Demokrat dan Nasdem itu sedang berusaha.
Poros perubahan politik yang mengurus.
Akan mengusung Anies Baswedan.
Gerindra dan PKB.
Untuk maju ya.
Jadi daripada disebut sebagai
Partai eksklusif, jadi sambut.
Menyambut ini ya cukup mungkin bisa dilakukan.
Tapi tafsir yang kedua.
Cukup mengemuka dan mungkin sangat realistis.
Kalau tawaran Gerindra.
Bergabung itu menguntungkan.
Menyediakan slot bagi PKS.
Terutama cawapres yang diusung.
Ya sangat mungkin PKS ini akan bergabung dengan.
Gerindra. Karena nasib cawapres yang
Disodorkan ke PKS, ke koalisi Nasdem dan.
Demokrat juga sampai saat ini.
Hilal politiknya nggak kelihatan.
PKS tentu punya kepentingan kader.
Terbaiknya untuk 2024 bisa diusung.
Bersanding entah sebagai capres.
Ataupun cawapres dalam konteks.
Inilah kemudian goda godaan.
Rujuk rujuk politik ini sangat mungkin.
Diseriusi oleh PKS. Nah, yang ketiga.
Bagi saya tafsirnya adalah.
Sangat mungkin ya PKS dan.
Gerindra ini akan berkoalisi. Tapi
Persoalan siapa capresnya.
Persoalan capresnya nanti dulu.
Bukan Gerindra yang menentukan. Tapi.
Bisa menentukan bersama karena PKS.
Suasana batinnya itu memang.
Cenderung ingin melawan kekuasaan politik.
Pemerintah saat ini. Makanya.
Lebih condong ke Anies bukan ke Prabowo karena.
Ya bagi PKS sudah dua kali.
Mengusung Prabowo dan dua kali itu pula.
Kalah PKS. Dalam konteks itulah.
Kalau melihat kecenderungan iman politik.
Saya cukup yakin bahwa PKS itu.
Terus berupaya semaksimal mungkin supaya.
Poros perubahan itu tetap terwujud.
Dalam konteks itulah kalau
Gerindra ingin bergabung ya monggo.
Tapi persoalan capres, persoalan cawapres.
Jangan terlampau banyak ikut campur lah kan kira kira.
Begitu pesannya. PKS ingin.
Memposisikan sebagai partai yang
Equal dengan Gerindra karena.
Dua pilpres sebelumnya ya.
Watokna dengan Prabowo dengan Gerindra.
Tapi untuk 2024 ya.
Kalau kita mendengar statement statement elit elit.
Boleh kalau mau bergabung gitu.
Sekarang gantian Gerindra yang ikut PKS. Kan ini semacam.
Saling menggoda sebenarnya.
Dan tidak boleh ada satupun partai yang.
Kemudian lebih determinan.
Lebih otoritatif, terutama untuk.
Bicara soal siapa kandidat capres.
Itu yang sebenarnya belum ada titik.
Ketemu Mbak Caca.
Jadi kalau cuma sekedar bergabung, oke.
Salaman, bikin Fatsun politik. Kang Pipin.
Baik, Kang Pipin, benar nggak?
Tafsirannya Mas Adi nih, Kang Pipin.
Bahwa sebenarnya PKS.
Kasih tahu bahwa saat ini PKS dan
Gerindra equal, jangan kayak dulu lagi gitu. Ya, kami juga dengan Nasdem dan Demokrat juga melakukan hal yang sama, bahwa kita
Perubahan. Dan kami sebetulnya kenapa menggagas namanya Koalisi Perubahan yang saat ini kami sedang.
Matangkan bersama Nasdem dan Demokrat ya, dan tentu bagi kami tidak menutup pintu bagi.
Partai partai lain untuk bergabung.
Termasuk Gerindra dan partai partai yang
Kang Pipin, namun ada tafsiran lain.
Kemudian dengan adanya ajakan ini.
Ada yang mengkhawatirkan.
Ada yang mempertanyakan.
Kesoliditasan koalisi perubahan nih, Kang Pipin?
Ya, sampai saat ini kami diskusi.
Kemudian ada grup ya.
Kemudian ada pertemuan pertemuan.
Rutin membahas, mematangkan konsep.
Dan itu memang ada saatnya kita harus.
Perlihatkan di depan publik.
Ada saatnya tidak perlu.
Jadi bagi kami saat ini.
Karena memang perjalanan masih panjang.
Dan kami menghargai deklarasi yang dilakukan oleh Nasdem.
Tetapi pematangan terkait dengan
Platform perjuangan ke depan.
Apa yang akan kita perbaiki.
Kemudian bagaimana strategi pemenangannya.
Bagaimana juga terkait dengan desain pemerintahan.
Dan bagaimana juga cara menentukan capres cawapres ke depan.
Yang berpotensi menang.
Dan saya kira itu PR yang saat ini masih dibahas di tim kecil.
Dan tentu mudah-mudahan Desember ini bisa selesai.
Ya, sehingga akhir Desember atau awal Januari kita.
Bisa ada kemajuan dari proses.
Negosiasi, pembahasan yang intens yang selama ini dibahas oleh tim kecil.
Berarti tidak ada kemungkinan?
Kang Pipin, tidak ada kemungkinan.
Seperti yang tadi disiratkan oleh Mas Adi.
Bahwa PKS yang akan bergabung dengan Gerindra?
Keluar dari koalisi perubahan?
Gerindra itu sudah dua periode.

Tahu karakter PKS.
Kami ini istiqomah, konsisten, punya komitmen.
Kalau kami sudah membangun komunikasi dengan
Satu partai.
Maka kami tidak mudah untuk ke lain hati.
Kami ini tipe setia ya, Bang Adi.
Jadi saya kira yang tidak setia ini ya kita tahu.
Dan kami menunjukkan bahwa PKS sampai saat ini.
Oposisi bersama rakyat di luar pemerintahan.
Ini adalah bentuk bahwa konsistensi PKS.
Ya, untuk memperlihatkan bahwa kita memang ingin ada perubahan ke depan.
Cukup saya kira periode ini.
Periode Pak Jokowi dan partai pendukungnya dan.
Mari kita bersama-sama ke depan ya.
Di saat rakyat ingin ada perubahan ya.
Makanya kami menggagas namanya Koalisi Perubahan.
Yang saat ini sedang dimatangkan.
Jadi saya kira bagi kami.
Tidak ada sesuatu yang kita harus pindah dari satu partai ke partai lain.
Dari satu koalisi ke koalisi yang lain ya.
Saat ini memang kami masih menggodok itu.
Dan kami sangat menghargai ya upaya yang dilakukan oleh partai partai lain untuk mengajak kami gitu.
Tetapi kami juga bukan partai yang pasif.
Jadi kami juga aktif untuk mengajak.
Ayo kita juga mengajak kalau mau gabung.
Kami ahlan wa sahlan bagi siapa pun.
Jadi pada poin ini kami pada posisi konsisten.
Bersama partai partai yang lain yang saat ini kami sedang matangkan.
Dan juga kita akan melihat bagaimana penentuan capres cawapres yang kami sedang bahas ya.
Bagaimana nanti kita akan lihat dari hasil survei.
Dan juga bagaimana penerimaan masyarakat dan penerimaan elit.
Saya kira tiga kriteria dari PKS ini yang selalu kami pegang.
Pertama adalah bagaimana capres cawapres yang berpeluang menang.
Koalisi yang mendukung capres cawapres yang peluang menang.
Yang kedua, koalisi yang mendukung karakter nasionalis religius.
Dan yang ketiga adalah.
Koalisi yang mendukung karakter capres cawapres sebagai simbol perubahan.
Supaya bangsa dan negara ini lebih baik ke depan.
Siapa pun ketika kami kriteria itu ada kode simbol perubahan.
Kira-kira mungkin ya publik bisa menilai kira-kira siapa yang akan diusung oleh PKS ke depan.
Baik, Mas Adi, sebenarnya Pak dengan posisi PKS.
masih menggodok bersama nasdem dan juga demokrat
Menggodok bersama Nasdem dan juga Demokrat.
Memiliki kriteria-kriterianya tersendiri.
Sebenarnya sebanyak apa sih opsi yang dimiliki oleh PKS?
Untuk lebih dinamis seperti itu, Mas Adi.
Ya, opsinya terbatas, ada dua ya.
Saya membaca ini bukan soal kemungkinan rujuk.
Tapi saling menggoda antara PKS dan Gerindra.
PKS menggoda Gerindra, ayo gabung dengan koalisi perubahan.
Capresnya ada Anies Baswedan karena semangatnya kan ingin mengganti rezim ini PKS.
Kalau soal cawapres nanti bicara dulu.
Kan begitu ceritanya.
Itu artinya kalau Gerindra mau.
Tapi rasa rasanya nggak mungkin Gerindra.
Begitupun Gerindra ingin ngajak Mas Pipin kembali gitu ya.
Bergabung dengan poros Gerindra PKB plus PKS kalau mau.
Tapi capresnya sudah ada, namanya Prabowo Subianto.
Di sinilah tarik menariknya itu nggak kelar sampai sekarang.
Saya membaca di antara sekian banyak tarikan tarikan nafas itu mungkin saja.
PKS dan Gerindra ini berkoalisi.
Ya kalau misalnya Gerindra itu bisa memastikan.
Ada slot cawapres yang diberikan ke PKS.
Kalau dulu kan seakan akan PKS ini hanya memberikan cek kosong kepada Gerindra dan Prabowo.
Tanpa menyertakan kader terbaik PKS untuk bisa maju berdampingan dengan Prabowo.
Andai misalnya Gerindra capresnya Prabowo Subianto.
Cawapresnya dari PKS entah itu siapa gitu.
mungkin ustaz wahibul iman ataupun majelis shura yang kemudian ataupun ustaz ahmad heriawan mungkin

kalau itu yang diminati oleh prabowo subianto itu mungkin ustaz ahmad heriawan mungkin
saya kira koalisi yang akan berjalan
KIB bisa bubar, kemudian koalisi Gerindra PKB juga mungkin bubar.
Ataupun poros perubahan politik juga akan bubar.
Karena pada prinsipnya partai partai ini kan ingin menyelamatkan diri untuk 2024.
Terutama untuk mengamankan perolehan pileg.
Maka kader adalah harga mati untuk bisa maju di 2024, Mbak Caca.
Jadi bagi saya PKS sudah mulai berpikir realistis.
Apa yang paling menguntungkan buat mereka bertanding di 2024.
Target manisnya ada dua.
Tentu ingin menang pilpres.
Yang kedua, pileknya bisa naik secara signifikan.
Inilah yang saya kira umbang umbang PKS di poros perubahan.
Yang saat ini dibangun oleh tiga partai.
Dan pada saat yang bersamaan juga sangat mungkin membangun komunikasi.
Yang melahirkan solusi solusi dengan Gerindra.
Itulah yang disebut dengan politik kemungkinan.
Kang Pipin, jadi kepastian slot cawapres itu yang dinanti oleh PKS.
Salah satu cawapres ya.
Tetapi kami akan melihat sebetulnya.
Memang kriteria pertama adalah berpeluang menang tadi ya.
Berpeluang menang, menang capresnya dan calegnya.
Dan pilegnya saya kira tepat yang disampaikan oleh Mas Adi ya.
Mari kita melihat itu masuk ke kriteria pertama.
Apakah memang pasangan yang kita akan usung itu berpeluang menang atau tidak.
Terus yang kedua sebetulnya tadi ya.
Bagaimana apakah nasionalis religius atau tidak?
Dan yang ketiga,
Apakah simbol perubahan atau tidak?
Jadi saya kira Mas Adi baru membahas di kriteria pertama.
Mas Adi belum membahas di kriteria yang ketiga.
Di mana hasil para Majelis Syuro bulan Agustus.
Itu yang mengemuka bahwa kita perlu simbol perubahan itu.
Nah, pertanyaannya, apakah Pak Prabowo ini masuk kepada simbol perubahan atau tidak?
Jadi saya kira ini yang menjadi tanda tanya tentu ya.
Dan tentu ini yang sedang digodok ya bagi kami.
Dan memang ya beberapa tokoh yang masuk.
Di antara ketiga kriteria itu adalah Mas Anies Baswedan.
Saya kira itu harus diakui ya.
Bahwa memang ada simbol perubahan di diri Mas Anies.
Dan saya kira ini tentu menjadi perhatian bagi PKS.
Di musyawarah Majelis Syuro ya.
Dan ya mudah-mudahan ya kami mohon doanya dalam waktu dekat.
Baik, Kang Pipin, kalau tokoh yang masuk dalam slot cawapres menurut PKS,
Kalau capresnya kan tadi sudah disebutkan Anies Baswedan.
Sekarang yang kosong adalah cawapres.
Menurut PKS yang cocok siapa?
Ya, saya kira ya tentu tadi Mas Adi sampaikan saya setuju ya.
Bahwa semua partai juga menginginkan kadernya masuk.
PKS misalnya saat ini menawarkan misalnya ketika diskusi dengan Nasdem dan Demokrat.
Kami menawarkan capres cawapresnya adalah Anies Aher misalnya. Ini.
Itu misalnya kombinasi dinamik duo.
Ya, antara dua-duanya.
Punya prestasi, Pak Mas Anies.
Punya prestasi memimpin DKI Jakarta.
Kemudian Kang Aher.
Prestasi dua periode memimpin Jawa Barat.
Jadi itu misalnya salah satunya.
Tetapi tadi kepentingan.
Dibandingkan kepentingan partai.
Atau kelompok. Baik kami, bagi kami.
Ketika kami bernegosiasi.
Dengan partai politik, Nasdem.
Demokrat misalnya, kalau ada calon.
Yang lebih baik misalnya di antara.
Pilihan-pilihan yang ada.
Di mana itu memenuhi tiga kriteria.
Yang tadi PKS sampaikan.
Akan berusaha untuk memahami.
Satu dengan yang lainnya. Tetapi saat
Ini kami akan tetap berusaha.
Berjuang untuk memperjuangkan.
Gimana caranya misalnya dari.
Potensi yang dibahas.
Di koalisi bersama.
Nasdem dan Demokrat.
Ini bisa terwujud. Tetapi memang.
Kami juga menghargai ketika.
Misalnya mengusulkan agar Anies.
Dan Mas Ahaye misalnya.
Saya kira pada posisi itu nanti.
Alat ukurnya adalah di survei.
Kemudian ada chemistry-nya dengan antara capres.
Dan cawapres. Saya kira nanti ke sana.
Dan kami menyadari bahwa.
Siapa calon yang berpotensi.
Menang menjadi kriteria PKS itu menjadi.
Panduan bagi kami. Kemudian.
Nasionalis religius dan yang terakhir.
Simbol perubahan. Mas Adi, tadi Kang Pipin. Saya
Menyebut mengenai survei.
Jadinya kalau dari surveinya.
Mana yang berpotensi menang?
PKS bersama Gerindra kah?
Atau tadi yang disebutkan oleh Kang Pipin?
Ya, sebelum itu ya Caca.
Saya menegaskan satu hal.
Kang Pipin selalu bicara tentang.
Capres yang diusung adalah simbol perubahan.
Saya rasa rasanya melihat Pak Anies saat ini.
Belum sepenuhnya simbol perubahan.
Karena Nasdem itu masih ngerem.
Contohnya ketika Anies disebut sebagai
Antitesa oleh politisi Nasdem.
Politisi Nasdem itu ya.
Dinonaktifkan.

Itu perubahan setengah hati. Yang kedua.
Yang ngegas poros perubahan itu kan.
PKS dan Demokrat, Nasdem belum. Contoh.
Nasdem berulang kali mengatakan bahwa.
Anies tidak akan menghilangkan.
Tidak akan mentip ek.
Tidak akan mengires.
Semua apa yang sudah dilakukan oleh.
Jokowi. Nah, menarik kalau.
Kemudian Anies itu bicara.
Kalau Anies jadi presiden dan terpilih.
IKN tidak lanjut, itu baru perubahan.
Karena Kang Pipin, Partai Demokrat.
Dan kelompok kelompok oposisi.
IKN ini adalah proyek gagal.
Menarik kalau poros perubahan.
Anies bicara secara terbuka.
Infrastruktur itu tidak dilanjutkan karena.
Ugal-ugalan adalah infrastruktur.
Tapi kemudian tidak sematif sekarang.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau itu yang disampaikan Mbak Caca.
Poros perubahan PKI itu betul adanya.
Tapi Nasdem sampai saat ini.
Masih ngerem, tidak mau.
Membenturkan Anies dengan Jokowi.
Tidak mau menyebut Anies itu sebagai.
Antitesa dari Jokowi.
Mas Adi, sebelum menjawab pertanyaan saya mengenai survei.
Saya mau ke Kang Pipin terlebih dahulu.
Perubahan setengah hati, Kang Pipin.
Bukan simbol perubahan sepenuhnya.
Seperti apa Kang Pipin?
Ya, tunggu tanggal main ya.
Kami masih godok. Ini bagian dari strategi.
Kami harus menghargai bahwa.
Partai Nasdem saat ini berada
Dalam pemerintahan ya dan.
Memang tentu beliau punya.
Kontrak menteri dengan Pak Jokowi.
Harus lebih hati hati.
Tetapi saya kira kami bagi
PKS ketika nanti.
Akhirnya deklarasi ya bersama.
mendeklar bahwa koalisi perubahan ini.
Kita bentuk, kemudian nanti.
Tentu tim kecil.
Yang saat ini sedang membahas.
Bagaimana platform perubahan yang sedang
Kami gagas, ini akan diungkap.
Apa yang disampaikan oleh Mas Adi.
Tinggal menunggu waktu saja.
Tidak perlu khawatir.
Ya. Dan kami Jadi akan ada kejutan-kejutan perubahan ya.
Ada kejutan-kejutan perubahan?
Yang signifikan seperti itu?
Dan kami selalu mendengarkan aspirasi.
Apa yang dibahas dan.
Saya kira lembaga survei juga sudah menyampaikan.
Dan kami juga punya survei sendiri.
Di mana masyarakat juga ingin.
Perubahan ke depan Indonesia yang lebih baik.
Sosok perubahan, sosok yang.
Nasdem tidak berani ya bagi PKS.
Berani-berani saja menyampaikan itu.
Jadi saya kira ya ke depan.
Memang antara mesin.
Kemudian bagaimana dukungan.
Para relawan itu yang.
Insya Allah akan menyebabkan.
Kemenangan di 2024 nanti.
Dan kami melihat ketika
Ada perjalanan antara Mas Anies.
Dengan Nasdem, didukung oleh relawan begitu.
Sangat luar biasa. Ini tanda-tanda.
Sebetulnya. Bagi kami.
Itu baru Nasdem yang mendukung.
Belum nanti kalau misalnya.
Kemudian Demokrat juga sama mendeklarasikan.
Seperti apa yang akan terjadi?
Saya kira dan survei juga.
Memperlihatkan bahwa ada.
Peningkatan elektabilitas terhadap.
Mas Anies. Nah, saya kira.
Bagi kami saat ini tentu.
Pembahasan di tim kecil ini yang.
Kami seriusi dan insya Allah saya kira.
Kami akan berikhtiar yang
Baik, berbicara mengenai survei, Kang Pipin.
Kita tanyakan langsung ke
Berbicara mengenai survei dan juga
Tanda-tanda itu terlihat nggak di surveinya?
Ya, kalau bicara tentang survei.
Maka kalau dari